Ibu kalian tahu kalian nonton di sini?
Dimakan ya kuenya.
Tapi Mama gak bisa berbuat apa-apa.
Mama gak mau dia lapor polisi.
Mama ngerawat kamu lebih baik daripada dia ngerawat anaknya, ya.
Janji sama mama, gak mukulin Kemet lagi, ya?
Tapi kalau kemetnya ngedeketin Eros terus gimana?
Kemet itu bukan siapa-siapa.
Nggak pantas kamu khawatirin.
Gak mungkin si Eros teh suka sama si Kemet.
Berarti selera Eros teh rendah.
Dan Mama gak mau anak tunggal Mama.
Nikah sama wanita yang seleranya rendah.
Ya, ya, ya. Jangan gitu, mah.
Ajat teh sayangnya sama Eros.
Aja cintanya sama Eros.
Besok kamu suruh Eros ke sini.
Biar Mama ngobrol sama dia, ya. Iya. Udah 3 hari.
Sama Kemet.
Melawan anak buahnya Bos Ajat. Kemet harus dikenal sebagai orang yang pantang menyerah.
Bukan orang yang jago berantem.
Dengan muka lu babak belur begini.
Gak ada juga orang yang bakal kenal lu jago berantem.
Nyalain dong radionya biar ada hiburan.
Jangan, nanti baterainya habis.
Kalau nggak mau habis, taruh di rumah.
Kali aja beranak.
Di mana ya omongan kamu yang lucu?
Namanya teh Bu Yanti.
Umurnya 50 lebih.
Hampir 60 tahun, Meh.
Tapi dietnya masih cekatan.
Rasa percaya dirinya teh tinggi.
Eros teh mau kayak gitu.
Suatu saat jadi perancang busana.
Kamu teh cepet-cepet nikah sama A'ajat.
Biar cita-cita kamu teh cepat tercapai.
Gimana mau jadi perancang?
Buka jahitan aja teh nggak boleh.
Kan tujuan kamu buka jahitan supaya kamu teh banyak uang.
Aja teh uangnya sudah banyak.
Apalagi yang harus kamu pikirin?
Bukan masalah uang, Meh.
Lihat orang jadi cantik karena jahitan Eros.
Ih, Emi juga mau atuh pakai baju jahitan dari kamu.
Biar jadi cantik.
Siapa tahu kalau Eme cantik.
Nanti teh Emet teh punya pacar.
Nanti kan kita tuh bisa pacaran bareng di kebun raya.
Nih, kita kan lagi bahas persoalan Eros sama Ajat.
Sok atuh terusin.
Kan, gara-gara kamu Eros jadi lupa.
Sampai mana ya?
Sampai mana ya?
Emangnya teh malam ini acaranya Aneka Ria Safari?
Terus kita pengen nonton apa ya?
Ya udah kalau gitu kamu yang ngomongnya dong.
Kok jadi saya?
Nggak mau atuh.
Yang ngasih Dadang.
Dia teh disebelin sama guru-guru.
Eh, bukan cuman guru.
Semua orang juga sebel.
Mending kamu aja.
Pak Guru teh sayang sama kamu.
Ih, bukan aku, Bu.
Itu si Aceng.
Udah ngelayap lagi.
Jangan berisik.
Pak Guru teh lagi memeriksa hasil ulangan.
Wanita itu senang kalau kita perhatikan hal-hal kecilnya.
Seperti penyanyi kesukaannya, lagu favoritnya, atau warna kegemarannya.
Oh, gitu ya, Met.
Ya gitu, bukan gini.
Ya, duluan.
Jangan ngiri kamu.
Cup, bacain nomornya.
ya mau met
Halo, selamat malam.
Radio Cempaka di sini.
Kalian mau minum apa?
Apa?
Iya.